Pertama di Kompas Malam, Saudara.
Kedua orang tua Pegi Setiawan menjenguk putranya di Polda Jawa Barat.
Keduanya berharap kehadiran mereka bisa memberikan dukungan kepada Peggy.
Yang ditahan atas kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Didampingi kuasa hukumnya, Ibu Peggy Kartini mendatangi Polda Jawa Barat.
Kartini ingin bertemu langsung dan menguatkan Peggy dalam menghadapi kasus hukum.
Ayah Pegi, Rudi Irawan, juga menjenguk anaknya.
Didampingi kuasa hukum, Rudi membawa barang bukti yang meringankan.
Karena dia ada panggilan kerja, baru dia masuk kerja.